Kayaknya gue mau lanjutin kuliah di Bandung aja deh.
Hah, Raya, berarti kita pisah dong. Kita nanti gak ketemu lagi.
Ya nggak gitu juga kali, Mel.
Tapi kan bulan ini mamanya Mondi sama Abah udah married, Mel.
Dan mamanya Mondi minta gue sama Abah buat tinggal di rumahnya.
Lo semua kebayang gak sih?
Ya alhamdulillah baguslah kalau dia udah di rumah.
Sama Willy. Kalau gue gak ninggalin dia kan, dia pasti nggak babak belur kayak gitu toh. Ya udahlah, Tang, lu.

Yang nama musibah, siapa yang nyangka.
Ti.
Ya sekarang kita berdoa aja deh.
Si Willy cepat sembuh.
Dan mana tahu dengan kejadian ini si Nadine bisa nerima Willy. Ya nggak? Amin. Mudah-mudahan. Biar nggak selisih paham lagi.
Halo?
Nanti sepulang sekolah, aku jemput kamu gimana?
Wah, makasih banget, Jin.
Tapi aku masih ada kumpul sama temen temen nih.
Oh iya Jin, hari ini aku kelulusan loh.
Dan alhamdulillah aku lulus.
Kamu gak pulang dulu ke Surabaya buat ngambil kelulusan?
Enggak nih, soalnya semua ijazah-ijazah aku bakal dikirim sama mama.
Dari Surabaya nanti bakal dibawa ke Jakarta.
Gimana kalau aku traktir kamu makan?
Aku yang traktir kamu.
Ya hitung-hitung untuk ya pesta lah.
Karena kamu sekarang sudah bisa lulus.
Udah besar kan sekarang, Ray?
Ya, kamu yang traktir ya.
Surat kelulusan kalian ini akan saya bagikan.
Dan sebaiknya kalian jangan bukanya di sini, tapi di rumah atau di luar sekolah saja.
Lulus dari SMA bukan berarti perjuangan kalian telah selesai.
Tapi kalian harus lebih giat lagi untuk mendapatkan perguruan yang lebih tinggi.
Supaya masa depan kalian sukses.
Baiklah, sekarang kita mulai.
Saya panggilkan namanya dan bisa keluar langsung dari kelas.
Makasih, Bu.
Pasti yakin lah.
Sama hati lo.
Dulu dong.
seram banget lu lulus
Padahal lu paling badung ya.
Gue masih gak nyangka nih.

Kenapa, Ki?
Gue jadi bete gitu.
Lo berdua kayaknya enak banget ya.
Abis kelulusan ini mungkin bisa ngelanjutin ke bangku kuliah.
Sementara gue kayaknya gue gak bisa nerusin deh.
Orang tua gue kan gak ada dua-duanya.
Rumah gue.

Teman-teman aja nggak ikut patungan juga nggak mungkin bisa berdiri kokoh kayak sekarang.
Gue bener-bener gak bisa, Mon.
Kayaknya buat nerusin.
Lo tuh jangan pesimis jadi orang.
Bersyukur Ki kita udah lulus.
Setiap ada kemauan, Tuhan pasti buka jalan buat kita.
Kuliah sambil kerja.
Tapi dengan bekal ijazah SMA kayak gini, gue mau kerja di mana coba, Mon?
Lu cepet nyerah sih. Eh.
Kan anak-anak aja orang tuanya banyak yang pengusaha.
Ya bukannya gimana, cuma bisa aja mereka rekomendasiin lo untuk bisa kerja sama orang tua mereka.
Atau kalau enggak ntar gini deh.
Gue coba bilang ke abahnya Raya. Barangkali lu bisa sambil kerja di bengkelnya, ya kan?
Iya juga sih, Mon.
Emangnya lo mau nerusin kuliah di mana?
Lanjutin kuliah kalau nggak di Bandung, di Jogja aja.
Hah? Jauh banget, Mon.
Berarti lo pisah dong sama Raya?
Sama kita juga kan pasti bisa.
Sebenarnya justru itu pertimbangan gue kenapa gue mau kuliah jauh.
Dan nyokap juga maunya Abah sama Raya tuh tinggal bareng sama kita.
Ya, gue kayaknya belum siap aja kalau nanti Raya harus bawa-bawa pacarnya ke rumah.
Makanya mungkin gue mau coba menjauh kali.
Ayo cepet.
Kayaknya gue mau lanjutin kuliah di Bandung aja deh.
Hah, Raya, berarti kita pisah dong. Kita nanti gak ketemu lagi.
Ya nggak gitu juga kali, Mel.
Tapi kan bulan ini mamanya Mondi sama Abah udah.

abah udah married mel
Mamanya Mondi minta gue sama Abah buat tinggal di rumahnya.
Lo semua kebayang gak sih kalau misalkan gue tinggal satu rumah sama Mondi?
Satu rumah setiap hari ketemu.
Mana bisa kalau gitu ceritanya.
Makanya menurut gue menghindar lebih baik kan?
Alhamdulillah lulus dong. Masa anaknya abah gak lulus?
Iyalah, kamu mah pasti lulus.
Aa gimana? Lulus gak?
Ya, aku lulus juga lah.
Eh, Rai, gimana kalau kita ngerayain kelulusan kita?
Kita makan di cafe yuk. Aku yang traktir deh.
Tapi aku udah janjian sama Gino juga.
Gimana kalau kita barengan aja?
Tadi sih Gino bilang mau traktir gitu.
Ya udah deh, boleh.
Di kafe biasa kita ketemuan aja gimana?
Di situ kan makanannya lumayan enak juga.
Yaudah nanti aku sekalian ajak Ivan sama Oki aja ya.
Yaudah, see you.
Iya, ini terakhir.
Ayo cabut yuk.
Alah, pasti Bella.
Dan ini juga aku lagi sama Mondi Ivan juga.
Niat kita mau makan-makan gitu lah buat ngerayain kelulusan kita.
Gue boleh nyusul gak?
Ya boleh banget dong.
Kalau ada kamu malah tambah seru kan?
Di Cafe Like yang biasa Raya sama Mondi ketemuan.
Gue tau deh kayaknya.
Yaudah, ntar gue nyusul ya.
Ini kesempatan gue buat kasih unjuk rekaman Gino ke Mondi.
Kalau Gino cinta sama Raya.
Itu orang tua yang
Barudak black kerupuk euy. Wah, bahaya ya mah. Kumaha, Bah? Udahlah, mendingan kita turun saja. Kita
Beri pelajaran mereka sampai kapok sekalian. Ayo.
Bah, bah, bah, punten, bah, bah, bah.
Kita kan ada hajat, Bah.
Abah mau jadi model ya.
Lebih baik kita menghindar, Bah, demi kebaikan.
Bener, bener sih wah, Bah.
Nanti nih uang melayang ya.
Abah tidak menjadi merit, sok tidak jadi nikah. Wah. Oh,
sok tidak jadi nikah
Kalau sampai nggak jadi nikah mah.
Udahlah, kita mending bacut bae lah.
Buat tambahan nikah tuh, Abah.
Ayo kita kejar. Kejar.